Dalam ajang Indonesian PR of the Year 2018.
Yang diselenggarakan oleh majalah Mix Marketing and Communication.
Anugerah Indonesia PR of the Year telah memasuki tahun ke-12-nya pada tahun 2018 ini.
Menurut Swa Group sebagai pihak penyelenggara,
Penghargaan ini diberikan kepada institusi dan tokoh terbaik di dunia public relations.
Dalam lima program, yakni marketing PR, social PR, creative PR, media relations, dan own media.
Komunikasi antara perusahaan dan masyarakat, konsumen, dan semua stakeholdernya.
Termasuk karyawan, itu adalah sesuatu yang sangat strategis dan penting.
Jadi itu kalau nggak dikelola dengan baik, itu bisa berakibat fatal.
Sebab akan ada misunderstanding dan sebagainya.
Nah, makanya kami merancang program ini ya.
Supaya perusahaan dengan masyarakat, dengan konsumen, dengan semua stakeholdernya itu bisa terjadi hubungan yang baik.
Yang lebih baik lagi.
Sehingga kalau itu terjadi, ya bisnis akan merasakan manfaatnya, masyarakat juga akan merasakan manfaatnya.
Transmedia Connected sebagai forum komunikasi internal perusahaan Transmedia.
Karena memenuhi kriteria terbaik dari setiap.
Kalau kriteria untuk own media, pertama adalah relevansi dari kontennya.
Ini kan sasarannya karyawan ya, jadi kontennya harus relevan dengan.
Kemudian harus ada creativity, jadi kontennya harus juga relevan dengan target marketnya.
Kemudian dari segi aktualisasinya, ya, aktualisasinya.
Jadi informasi-informasi atau konten yang disajikan juga harus aktual.
Sesuai dengan momennya.
Kemudian yang keempat dari ilustrasi dan fotonya.
Nah, Connected yang dibikin oleh Trans TV itu dari semua aspek penilaian itu yang terbaik.
Kita punya produk namanya Transmedia Connected.
Yang merupakan in-house magazine dari Transmedia.
Di mana Transmedia kan terdiri dari hampir 9 produk media ya.
CNBC, ada Transvision, MS juga itu juga. Nah, makanya kita perlu yang namanya sebuah media yang bisa mensinergikan komunikasinya.
Informasinya antara satu media dengan yang lainnya.
Makanya kita perlu sebuah forum, yaitu namanya Transmedia Connected yang diaplikasikan dalam bentuk in-house magazine.
Transmedia berharap penghargaan ini menjadi pelecut semangat perusahaan.
Agar selalu lebih baik dalam melakukan komunikasi baik di internal perusahaan maupun eksternal kepada masyarakat. Angga Putra.